Aku kenal sama dia dan.
Tahu dia di Singapura.
Makanya aku kaget sekarang kalau dia ketemu di sini sama aku.
Mama bicara sama kamu.
Ikut Mama sekarang.
Aduh, Ma, lepasin dong, sakit.
Ya, Mama pengen tahu.
Ngapain kamu ada di sini?
Pokoknya Lady nggak boleh nyakitin aku.
Jangan sampai Citra tahu kalau aku punya hubungan sama Lady.
Nanti semua bisnisku gagal semua.
Tapi apa hubungannya Lady sama Andis ya?
Ya?
Ada apa hubungan mereka?
Pokoknya aku harus segera singkirkan Lady.
Kenapa sekarang jadi sok peduli, ha?
Dia siapa sih, Ma?
Pakai ngaku-ngaku segala jadi aku.
Ini apa sih aku?
Aku jadi bingung banget.
Denny siapa?
Tadi kan yang nanya duluan aku.
Kenapa sekarang nanya lagi?
Ini adalah Mona Lediana Halim.
Anak dari almarhum suami saya, Mas Halim.
Selama ini dia tinggal di Singapura.
Dan tiba-tiba dia ada di sini.
Tanpa memberitahu saya.
Jadi dia ini Mun Halim yang asli?
tidak ada apa apa
Enak aja ngaku-ngaku jadi aku.
Kamu gak level sama aku.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Boleh tolong kamu pergi dulu?
Tante ada yang mau.
Diselesaikan dulu dengan Lady.
Kalau gitu aku mau ke rumah sakit dulu ya.
Dasar gak sopan banget sih.
Mah, kenapa Mama ngebiarin dia punya nama kayak aku?
Ya, namanya juga kebetulan. Biasa kan kalau sama.
Lagian nama panggilan kamu itu kan Lady, bukan Mona.
Aku gak akan ikut campur urusan Mama.
Jadi Mama nggak usah ikut campur urusan aku juga ya.
Mama kan calon ibu tiri aku.
Jadi nggak usah sok peduli.
Sebelum kamu pergi,
Enggak, aku gak mau ikut sama mama.
Mama mau bicara penting sama kamu.
Aku nggak mau.
Kepalaku kenapa ini?
Aduh, kepala mama.
Kayaknya muter semua, pusing sekali, Lady.
Kayaknya mama nggak bisa pulang sendiri deh.
Kamu harus anterin mama ya.
Dianterin mama ya. Aduh, kan nggak bisa berdiri kan?
mbak aku masih di sini ya
Sini ya? Kan hasil tes DNA-nya.
Bukan dikabarin hari ini, Mbak?
Sampai hasil tes DNA besok itu keluar.
Karena saya pengen mastiin tidak ada.
Penipuan dan tidak ada pemalsuan.
Mbak gak usah khawatir sama kita.
Kita nggak akan main-main, Mbak.
Atau memalsukan tes DNA. Jadi kita.
Akan memberikan hasil data yang akurat.
Tapi saya akan tetap nunggu di sini.
Baik, Mbak. Kalau itu memang mau Mbak.
Saya persilahkan. Saya permisi dulu, Mbak, ya.
Tapi lebih baik kamu menjauh dari aku.
Aku hanya bikin hidup kamu menderita.
Dan walaupun aku ingin.
Sekali anak kita masih hidup.
Tapi aku berharap.
Bayi ini bukan anak kita.
Karena aku gak mau.
Mungkin dia masih shock.
sementara kita berdua harus tetap
Demi keselamatan Mona.
Yaudah gini aja.
Biar gue aja besok yang.
Kita bagi tugas.
Terima kasih, Wak. Lo udah bantuin gue.

Kok ada babysitter di sini?
Mama punya anak lagi ya?
Ngapain ngeliatin saya kayak gitu, ha?
Aduh, aku bisa makin stres kerja di sini.
Kelakuannya Bu Andis.
Kamu ngapain bengong?
Bantuin saya ini cepetan.
Bawa dia ke kamar.
Kamu bilangin ya sama penjaga itu ya.
Kalian berdua harus jaga perempuan ini baik-baik.
Kalau sampai dia kabur.
Dari rumah ini.
Kalian berdua akan saya pecat.
Keluarga kalian akan saya bikin susah.
Tante Andis tau gak Mona ke mana?
Di rumah nggak ada loh dia.
Tadi dia kasih tahu tante katanya dia mau nunggu di rumah sakit.
Kan hasil labnya baru keluar besok, ngapain ke rumah sakit sekarang?
Ya mungkin dia menunggu di sana sampai besok kali.